Lagi sibuk, baru ada penerimaan mahasiswa baru di kampus ABC.
Dia udah rekrut anak buah, baru satu orang.
Tapi katanya itu juga bermasalah.
Makanya dia sekarang lagi kesel.
Anak buahnya mau keluar.
Kamu gak apa-apa?
Kamu dari mana?
Yang mukulin saya sudah pada pergi.
Saya tuh kalau habis ngebantai orang.

suka jadi kasian
Cirebon, Cirebon.
Tasik, Tasik.
Semarang.
Udah ada info lagi?
Kamu punya air minum?
Kamu kan tahu.
Saya nggak pernah bawa minum.
Ya sudah, saya mau cari minum sekalian pamit.
Kamu masih punya HP?
Kasih tahu saya tuh nomornya. Kalau ada apa-apa, biar saya bisa nelpon kamu.
Enggak, nanti kamu kasih ke Junedi.
Kita cuma diem aja kayak gini.
Kang, parkiran aus ada yang nyerang.
Ao sama Emen masih di sana?
Saya, Cuy, Jack, sama Iding juga di sini.
Oke, saya ke sana sekarang.
Parkiran Aos ada yang nyerang.
Emen dipukulin. Kita ke sana sekarang.
Nanti pulang kamu mau nganterin aku nggak? Aku tuh masih.
Tiga.
Air putih aja.
Barusan Saeb datang.
Baru ada penerimaan mahasiswa baru.
Di kampus ABC.
Dia udah rekrut anak buah.
Baru satu orang.
Katanya itu juga bermasalah.
Dia sekarang lagi kesel.
Ada panggilan kerja.
Anak buahnya itu.
Sudah dia ancam.
Udah dia buatin contoh poster.
Terus dikasih tulisan di bawahnya.
Kalau anak buahnya itu.
Tetap ngotot mau keluar.
Nanti mau diperbanyak.
Terus bakal ditempel di mana-mana.
Biar orang-orang tahu.
Anak buahnya itu siapa?
Terus sekarang gimana?
Kamu udah berhasil minta nomor HP-nya?
Takut dikasih tahu ke kamu katanya.
Kamu udah nanya?
Markasnya sekarang di mana?
air putihnya apa
Kamu gak tahu siapa yang mukulin kamu?
Sama Kang Murad.
Yang satu orang dari awal sudah meeting dari belakang.
Terus satu orang lagi nanyain saya.
Saya dipukul sampai tiga kali.
Mungkin mereka Agus sama Yayat.
Mereka kaki tangan Bang Edi. Mereka nyerang parkiran cuma buat nyari info.
Ujang sama Kang Murad bisa dicari.
Kemungkinan mereka cuma cari info aja.
Buat dikasih ke orang-orang yang dibayar Bang Edi.
Buat nyari saya sama yang lain.
Terus rencana kamu gimana?
Mau nyari Agus sama Yayat.
Balas dendam karena mereka sudah nyerang parkiran.
Bukan cuma itu.
Saya mau titip pesen ke Bang Edi.
Supaya menentukan tempat kapan kita mau perang terbuka.
Biar nggak bertele-tele.
Terima kasih, Kang.
Kita cari Agus sama Yayat.
Sampai jumpa.